Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pada kesempatan siang hari ini.
Rekan-rekan media, kami dari jajaran Polda Metro Jaya.
Ingin merilis terkait dengan kasus yang terjadi beberapa hari lalu.
Di mana pengungkapan ini prosesnya dibantu oleh banyak pihak.
Juga berkat kerja keras dan koordinasi yang baik.
Juga dari bantuan dari masyarakat.
Antara tim gabungan Ditkrim Um Polda Metro Jaya.
Dengan Polres Bekasi Kota.
Adapun yang ingin kami sampaikan adalah.
Tindak pidana yang terjadi.
Yaitu pembunuhan berencana dan pencurian.
Dengan kekerasan yang mengakibatkan kematian.
Di mana pasal yang diterapkan adalah.
365 ayat 3, kemudian 340 dan 338 KUHP.
Dengan ancaman hukuman mati.
Adapun modus operandi daripada pelaku.
Yang dalam hal ini berinisial HAS.
Yaitu pelaku melakukan pembunuhan ini.
Dengan menggunakan linggis.
Di mana linggis tersebut didapat dari.
Berangkas yang ada di rumah korban.
Motifnya adalah karena sakit hati.
Kemudian kami sampaikan bahwa pelaku yang berinisial HS.
Adalah keluarga daripada korban.
Yaitu istri daripada korban.
Kemudian rekan-rekan sekalian.
Bagaimana mekanisme pengungkapannya?
Pada saat kejadian, pelaku.
Kejadian itu pada hari Senin.
Diketahui hari Selasa.
6.
Kemudian.
Pelaku.
selama sekian hari
Sekian hari.
Itu sempat pergi dan membawa beberapa barang.
Yang ada di rumah korban.
Salah satunya adalah mobil X-Trail.
Kemudian pada saat penangkapan.
Pelaku ditangkap di daerah Garut.
Pada saat dia sedang tidur di saung.
Rencananya akan naik gunung.
Kemudian kami sampaikan kepada rekan-rekan.
Bahwa pengungkapan ini betul-betul.
Di mana barang bukti yang kita temukan.
Yaitu di samping mobil.
Kemudian juga ada pakaian.
Yang mana ada bercak darah.
Kemudian hasil swab daripada kuku pelaku.
Ini DNA-nya mengandung darah.
Daripada korban.
Mungkin ada pertanyaan.
Berdasarkan keterangan yang kita dapat.
Pelaku ini sakit hati karena.
Korban ini merupakan satu keluarga.
Yang mana pekerjaannya adalah.
Mengelola tempat kos-kosan.
Beberapa waktu yang lalu.
Dan kemudian ketika pelaku ini main.
Setelah dia keluar dari pengelolaan.
Dia suka main ke rumahnya dan sebagainya.
Baik, jadi untuk.
Kami jelaskan untuk proses terjadinya.
Malam-malam dia datang masuk ke rumah korban.
Kemudian begitu masuk ke rumah korban.
Kemudian dia melihat di berangkas yang tadi saya sampaikan.
Itu kemudian mengambil linggis.
Ada linggis, dia lakukan pembunuhan itu dengan menggunakan linggis.
Yang pertama kejadiannya ada di ruang tamu.
Kemudian setelah itu.
Dua orang anaknya mengetahui, kemudian bangun.
Kemudian baru kepada kedua anaknya yang berumur 9 dan 7 tahun.
Yang berdasarkan hasil pemeriksaan dan otopsi.
Kemudian kita lihat juga daripada jenazahnya.
Itu suaminya yang pertama.
Kemudian baru istrinya.
Yang mana istrinya itu adalah sepupunya sendiri.
Kemudian baru anaknya itu bangun.
Kemudian baru anaknya.
Sampai dengan saat ini kami masih baru satu ini yang kita temukan.
Karena ini memang motifnya itu adalah sakit hati.
Kemudian dia dendam.
Dia memang sudah merencanakan untuk melakukan itu.
Karena itu dia datang ke sana itu malam hari.
Jadi masuk ke rumah itu.
Dia datang karena biasa bertamu.
Dia masuk tidak dengan menggunakan mencongkel pintu dan sebagainya.
Kemudian melihat itu sedang tidur.
Keluarga itu baru dia melakukan.
Ya, memang dia sudah rencanakan beberapa hari sebelumnya untuk melakukan itu.
Bisa dilihat memang pada saat masuk.
Karena itu kan dia korban itu ada di ruang tamu ya.
Jadi begini, kalau hasil otopsi itu secara rinci belum keluar.
Tapi kita bisa sampaikan bahwa berdasarkan olah TKP.
Korban yang dibunuh dengan menggunakan linggis tadi.
Itu adalah sepasang suami istrinya.
Tapi yang di anaknya itu tidak ada luka dari linggis.
Saat ini masih tunggal.
Keterangan dari pelaku pun dia mengerjakan sendiri berarti, Pak? Ya.
apakah anak dibunuh
Masih. Pak, untuk alasan anak dibunuh, apakah memang dari awal dua anak tersebut sudah direncanakan juga atau bagaimana?
Karena pada saat kejadian anak itu bangun mengetahui.
Dan sempat bertanya.
Ada apa Om dengan ini, dengan orang tuanya?
Dia sudah rencanakan beberapa hari.
tadi sudah disampaikan bahwa pasalnya tiga ratus enam puluh lima kemudian tiga ratus empat puluh tiga ratus tiga puluh delapan kuhp dengan ancaman hukuman mati
kalau itu ada menurut kelahirannya pak pak mulda

Dengan ancaman hukuman mati. Pak Wakapolda, mengenai pelariannya Pak Wakapolda, ada alasan nggak mengapa dia lari ke Garut tersebut? Ada rencana mau apa yang dilakukan?
Memang pelaku ini hobinya naik gunung.
Jadi maksudnya untuk menenangkan diri.
jadi dia mau naik gunung ya
Gunung, tapi sebelum naik gunung.
Pada saat dia mau persiapan naik, tidur di saung.
Itu udah ditangkap.
Dua-duanya, suaminya sama.
Iya, setiap datang.
Dia sering dihina.
Jadi dianggap dia tidak berguna dan sebagainya.
Saat ini juga masih dalam proses pencarian.
Jadi menurut pengakuan itu dibuang di daerah Kalimalang.
Ya. Ya, itu menurut.
Keterangan dan kita.
Lihat hasil itu kemungkinan.
Dicekik, tapi kan kita juga harus menunggu.
Hasil otopsi lengkapnya ya.
Kukunya pelaku ini.
Itu di swab diambil.
Kemudian diambil di swab itu.
Nanti kita dalami.
Jadi dia pada saat.
Dia menggunakan mobil X-Trail tadi.
Muter-muter, keliling-keliling, kemudian.
Setelah dia keliling-keliling.
Mobilnya itu ditaruh di.
Nah, kemudian dia baru jalan ke.
Tetapi di kos-kosannya itu.
Ketika kita lakukan pemeriksaan.
Di dalam situ.
Pakaian dan sebagainya yang mengandung.
Tadi.
Perlawanan atau karena dalam kondisi tidur dia tidak.
Menganiaya dan mengakibatkan meninggal.
Itu dalam posisi tertidur.
Yang pertama adalah yang laki-laki terlebih dahulu.
Dan langsung ditusuk.
Setelah itu baru.
Jadi begini, karena saat ini berdasarkan
Yang satu itu tajam, yang ujungnya itu kan tumpul. Yang tajam itu ya. Sendiri, sendiri ya.
Ya, ada tempat tidurnya, tetapi pada kejadian, saat kejadian ya tidurnya di situ.
Terakhir ya, terakhir ya. Ah, silakan.
Normal ya, pelaku ini normal karena dia juga pernah bekerja di situ. Karena pekerjaannya itu mengawasi kos-kosan ya.
Tetapi kita tetap akan melakukan pemeriksaan itu ya, terkait dengan pertanyaan itu.
Cukup ya? Terima kasih ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.